Kalau kalian hendak menyebutkan nama-nama nabi.
Sebutkanlah dengan sebutan yang baik dan lengkap dengan gelarnya.
Atau selain Nabi Muhammad, kalian bisa menambahkan gelar alaihissalam.
Contoh Nabi Adam alaihissalam.
Sobri, Haikal, udah tidur aja.
Hah? Udah baca doa belum?
Kalau kalian gak mau jawab, udah baca doa apa belum?
Kalian tidurnya bakal Ustadz Musa pindahin ke kulkas.
Princess Lia mau ke mana sih?
Sampai kita ngobrol.
Najwa, bosen nih kita tuh di perpus mulu. Main yuk.
Nih, kita main bola bekel.
yuk kita main yuk
Gak bisa diem ya?
Princess Lia mau ke mana sih?
Sampai kita nubruk.
Najwa, bosen nih kita tuh di perpus mulu. Main yuk.
Tenang aja, kalau sama Princess Lia ini everything will be okay.
Nih, kita main bola bekel.
Nah, nih.
Taruh.
Coba kamu di posisi aku.
Aduh, untung aja ubinya nggak apa-apa ya. Aduh.
Udah mendingan kita ambil bolanya sekarang.
Afwan Butet, kamu lapar ya?
Aduh, aduh, Butet.
Kalau kamu emang lapar, makannya tuh onde-onde.
Jangan bola bekel.
Aduh, gimana nih? Butet udah mulai marah.
Hello, Butet kalau marah tuh serem loh.
Pasti di antara kalian bertiga.
Ada yang melemparkan bola bekel ini kan ke mulutku?
Tahu ya, kalian semua berenam ini harus beresin lagi tempat ini.
Kalian rapikan lagi buku-bukunya, bangku-bangkunya semuanya.
Terus kalian semua lebih baik belajar di kamar kalian masing-masing.
Daripada di perpustakaan.
Kasihan santri yang lain kebersihkan sama suara kalian yang gede.
Nabi-nabi apa yang bisa bicara kepada hewan?
Kalau nabi yang bisa membelah lautan?
Ada apa kalian sebut sebut nama saya?
Pasti kalian lagi ngomongin Ustadz Musa yang mulia dasantun ini kan?
Ustadz Musa yang mulia dasantun mau kasih tahu.
Kalau kalian hendak menyebutkan nama-nama nabi.
Sebutkanlah dengan sebutan yang baik dan lengkap dengan gelarnya.
Atau selain Nabi Muhammad, kalian bisa menambahkan gelar alaihissalam.
Contoh Nabi Adam alaihissalam.
Sobri, Haikal, udah tidur aja.
Hah? Udah baca doa?
Kalau kalian nggak mau jawab, udah baca doa apa belum? Kalian tidurnya bakal Ustadz Musa pindahin ke kulkas.
Allahumma ahya wa bismika amut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Amin. Hampir aja kalian beku kayak es batu.
Udah, saya pamit dulu.
asun kamu tidur dulu jangan terlalu malam ya
Lagi sholat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi nyari Miss Sergi ya?
Soalnya katanya dia lagi bingung antara mau bikin paspor baru atau mau cari ibunya.
Ya Allah.
Ayang Bulbul selama ketemu saya di sini.
Masya Allah, ibadahnya tambah rajin aja.
oh iya pak deh
Pakde, Pasur Kitty.
Iya, Pak Ustadz, kayak orang kecebur.
Sekali lu Pak Ustadz datang ke sini minta mobil.
Maaf Pak De, Pasur Kiti.
Saya minta tolong besok tolong tempelin nomor ujian anak-anak ini di bangku kelas santriwan maupun santriwati.
Di bangku kelas.
Oh, lemnya habis.
Gak usah khawatir, Pak Ustadz.
Ntar saya beli lemnya.
Usah pakai beli lem, Pakde.
Nih, saya punya tepung kanji.
Jago kali kau ternyata, Lilis.
Untuk masalah menghafal.
Kok Lilis yang pinter?
Kan emang suratnya yang pendek.
Jadi semua orang itu gampang buat ngafalinnya.
Ya kan ya, Sus ya?
Tapi yang tadi ada yang kurang loh.
Gak ada yang ngeh.
Kurang bacaan qalqalahnya.
Siapa yang masih ingat apa itu qalqalah?
Qalqalah adalah bacaan pada huruf-huruf yang bunyinya berdetik.
Bener, Masya Allah.
Terus ada yang ingat berapa huruf qalqalah?
Huruf qalqalah itu ada lima, yaitu.
Tadi kalau tahu huruf qalqalah ada berapa kok bacanya nggak pakai qalqalah?
Yang benar bacanya seperti ini.